Bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar telah menyerahkan berkas pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum.
Didampingi petinggi partai koalisi, berkas pendaftaran pasangan tersebut dinyatakan memenuhi syarat.
Bakal calon presiden dan wakil presiden Anies Imin terlihat tiba di gedung KPU pada hari Kamis pagi.
Keduanya mengenakan kemeja putih dan didampingi petinggi partai koalisi.
Di dalam gedung KPU, prosesi penyerahan berkas diterima oleh Ketua KPU Hasyim Asyari.
Usai menjalankan proses penyerahan, Anies Imin memaparkan bahwa berkas yang mereka serahkan telah memenuhi syarat.
Selanjutnya, Capres dan Cawapres yang diusung Koalisi Perubahan akan dijadwalkan melakukan tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto.
Kami membawa gagasan perubahan. Perubahan untuk dirasakan.
Pada keluarga-keluarga di Indonesia. Kita menginginkan agar kebutuhan pokok menjadi terjangkau. Di sisi lain, para petani hidupnya lebih sejahtera. Para
Peternak hidupnya lebih sejahtera, para nelayan hidupnya lebih sejahtera. Kami ingin ada kesetaraan kesempatan, kesempatan untuk bekerja, kesempatan untuk mendapatkan masa depan yang lebih baik lewat pendidikan, dan kesempatan untuk dapat perlindungan.
Kesehatan yang baik.
Gagasan dasarnya adalah perubahan, menghadirkan kesetaraan, menghadirkan keadilan.
Itu yang kami bawa.